Minuman keras oplosan menjadi perhatian banyak kalangan.
Setelah banyaknya kasus warga yang tewas akibat menenggak minuman ini.
Lantas apa yang sebenarnya membuat warga tertarik mengonsumsi miras oplosan? Berikut ulasannya.
Meski telah merenggut banyak nyawa,
Minuman keras oplosan masih menjadi primadona bagi pengonsumsi minuman keras.
Harga yang murah, serta akses pembelian yang mudah.
Menjadi alasan banyak pihak memilih untuk mengkonsumsi minuman racikan tersebut.
Salah satunya Budi.
Pria yang sehari-hari bekerja sebagai penjual minuman dingin ini mengaku.
Mulai meminum miras oplosan sejak 2 tahun lalu.
Faktor lingkungan diakui Budi menjadi awal mula perkenalannya dengan miras oplosan.
Selama meminum miras oplosan.
Ia tidak pernah memikirkan kandungan berbahaya yang menjadi campuran dalam minuman ini.
Dikasih tahu sama teman.
Pertamanya nih cobain enak, nih cobain enak.
Nyobain kalau misalkan buat.
Para peminum atau pemabuk.
Emang dibilang enak ya sih enak gitu.
Nggak mikirin akibatnya.
Budi mengaku memutuskan untuk berhenti meminum miras oplosan.
Setelah melihat banyaknya orang yang kehilangan nyawa.
Kemarin pas hari Minggu sampai meninggal.
Yang meninggalnya kalau teman mah cuma dua orang.
Yang di rumah sakitnya yang kritis satu orang.
Jadi makin kapok dong habis gitu.
Makin lihat kayak gitu makin ngedown aja, makin nggak mau.
Hal senada diungkapkan Denny.
Yang juga pernah mengkonsumsi miras oplosan jenis ginseng.
Menurutnya, miras oplosan sering disajikan ketika berkumpul bersama teman.
Namun, pemberitaan masif mengenai efek buruk dari miras oplosan membuatnya kapok.
Untuk kembali menenggak miras campuran tersebut.
Takut efek jera sekarang.
Banyak orang yang meninggal, terus banyak-banyak kendala-kendala semacam sakit gitu.
Selama sepekan, miras oplosan telah merenggut 58 nyawa di Jawa Barat.
Korban meninggal terdapat di beberapa wilayah termasuk Cianjur, Sukabumi, Ciamis, dan Cicalengka, Kabupaten Bandung.